Masih ada waktu, Galuh.
Masih ada waktu untuk melepaskan ibumu dari perasaan seperti itu.
Bagaimana? Kau masih ragu dengan Dini?
Lakukanlah sebelum terlambat.
Sesal yang paling dalam.
Sesal seorang anak yang tidak sempat berbalas budi pada ibunya.
Suka boneka tidak?
Mari kita ke sana.
Suka yang ini?
Kamu senang yang ini?
Kamu boleh ambil.
Terima kasih, Om.
Kok belum kelihatan juga?
Nanti kalau ibu tidak datang juga.
Om akan antar pulang ke rumah.
teguh cengit tikus
Ibu bohong, katanya nunggu di toko.
Kamu ngawur. Ah, siapa yang bilang begitu?
Ibu kan yang nyuruh Om jemput Indri ke sekolahan.
Katanya nungguin di toko.
Malah sudah pulang duluan.
Ibu nggak nyuruh siapa-siapa untuk jemput Indri kok.
Om yang baik itu.
Ini Indri dibelikan boneka.
Ini, Bu, bagus, Bu, ya.
Omnya sekarang mana?
Sudah pergi, Bu.
Terus namanya Om yang memberikan boneka ini siapa?
Katanya Om salah.
Indri, Ibu lihat dulu ya sayangnya bonekanya enak.
Bagus sekali.
Ini boneka bukan milik Indri.
Besok ibu akan belikan yang lebih bagus dari ini.
Atau nanti ibu pergi. Ya sayang ya.

nanti ibu pergi sama om ivan

nanti ibu pergi sama om ivan untuk beli ini indri ya sayangnya
Nggak mau, Indi.
Mau boneka yang ini.
Indri nggak boleh.
Bandel. Ini ibu ambil dulu. Ya, sayang ya. Nggak mau. Ini ampun, Bu.
Tidak mungkin, Galuh.
Tidak mungkin kamu terus kucing-kucingan begitu.
harus ada ketegasan
Ketegasan.
kau pikir semudah itu

Ya, tanpa keberanian tidak mudah memutuskan suatu masalah.
Jangan kau biarkan dirimu seperti itu.
Aku tahu.
Masih mengharapkan anak dan istrimu, ya kan?
Sementara lain pihak juga.
Tidak kau tolak keadaan ini.
Itu urusanku.
Ya, memang urusanmu.
Urusan orang egois, ya kan?
Kau tarik orang lain untuk mengerti tentang dirimu.
Sementara kau tidak pernah mau mengerti.
Tentang orang lain.
Apa maksudmu?
Pikir Dini tak tersiksa dengan sikapmu yang begitu?
Bu, wanita punya banyak keterbatasan.
Dalam usia tidak seperti kita.
Sebenarnya aku tidak ingin mencampuri urusanmu.
Sama sekali tidak ada kaitan dengan bisnis kita.
Tapi kita bukan orang lain, Galuh.
Kita sudah seperti saudara kandung.
Tapi urusan kita sekarang bisnis, Bung.
Serahkan uang itu dan barang pesanan akan segera sampai di sini.
Semua sudah kusiapkan.
Tapi mata hatiku tidak tuli dan buta galuh.
Aku tidak bisa melupakan begitu saja persoalan kau sudah beberkan kepadaku.
Iya, akan kupertimbangkan masalah itu.
Tapi sekarang masalahnya aku harus menyelesaikan dengan mereka-mereka yang sudah menunggu.
Kasih aku waktulah kalau begitu.
Jangan main-main, Bung.
Aku hanya perlu waktu untuk mengembalikan kepercayaanku.
Bung, jangan berbelit-belit.
Aku tidak ingin kepercayaan mereka rusak hanya karena ini, Bung.
Tidak, aku pun tidak.
Aku hanya sekedar menuruti kemauanmu.
Kita bicara bisnis.
Ya, kita bicara bisnis. Lalu?
Dalam perjanjian kita, aku akan bayar kalau barang itu sudah sampai di sini.
Bukankah begitu?
tapi jangan lupa
Jangan menyudutkan aku seperti itu dong.
Tidak, sama sekali tidak, Bu.
Dalam perhitungan bisnis kita harus berpikir tentang untung dan rugi.
Sering orang mengatakan bahwa bisnis itu kejam.
Ya, memang benar.
Dalam kaitan untung dan rugi, kadangkala orang tidak mengenal saudara.
Apalagi hanya sekedar teman.
Sebenarnya aku tidak ingin melakukan sikap ini kepadamu.
Tapi kau sendiri yang menghendakinya.
Kalau tidak aku selesaikan sendiri. Bagaimana?

Kita tidak terlalu kaku.

Bagaimana dengan Dini?
Ini gadis yang baik, Galuh.
Aku lihat tampaknya ibumu juga setuju.
Aku tidak ingin kamu membicarakan tentang dia. Itu.
Tapi sampai kapan kau bersikap seperti itu?
Waktumu sudah kau biarkan melarut-larut.
Sekarang saatnya kau harus berani memutuskan.
Melupakan Suwarsi atau tidak sama sekali.
Aku bilang jangan membicarakan tentang dia lagi.
Kau tidak bisa selalu bersembunyi di balik kenyataan itu.
Sekarang saatnya kita harus membicarakannya.
Kemarin aku bicara banyak dengan ibumu.
Dalam usia yang semestinya tinggal menikmati ketenangan.
Tapi justru sebaliknya.
Sepandai-pandai kau menyembunyikan perasaanmu.
Sebagai seorang ibu.
Ini tidak boleh terjadi.
Masih ada waktu, Galuh.
Masih ada waktu untuk melepaskan ibumu.
Perasaan seperti itu.
Kau masih ragu dengan Dini?
Lakukanlah sebelum terlambat.
Sesal yang paling dalam.
adalah sesal seorang anak yang tidak sempat
Tidak sempat berbalas budi pada ibunya.
Berapa kali saya sudah bilang jangan mengganggu.
Tapi kamu masih saja nekat.
Semuanya kan bisa kita selesaikan.
Dengan tidak marah-marah begitu.
Jangan belagak bodoh.
Untuk apa kau ajak anakku belanja ke toko segala?
Dan kebetulan anaknya juga mau.
Jadi begitu caramu.
Kau rayu-rayu anakku.
Supaya ibunya mau menyerah.
Kau memang benar-benar hebat.
Tapi sayang sikapmu itu tidak terpuji.
Kau bohongi anakku.
Aku sudah menduga bahwa kau tidak senang itu.
Sejak aku kembalikan uang yang kau berikan lewat bawahanmu itu.
Seharusnya kamu sudah tahu bahwa aku tidak suka denganmu.
Tapi memang kamu benar-benar tidak tahu malu.
Aku bersikap kasar.
Tidak biasa-biasanya aku begini.
Aku maklum kau sedang emosi.
Orang yang sedang emosi.
Ya, terkadang memang lebih baik kalau emosinya itu bisa disalurkan.
Bukan itu persoalannya.
Aku benar-benar tidak tahu bagaimana harus menghadapi.
Sebaiknya kita bicara dari hati ke hati.
Anakmu telah banyak cerita padaku.
Jadi itu maksudmu?
Mengorek-ngorek rumah tangga orang lain.
Tapi sudah sekian lama.
Kau telah menyimpan rahasia hidup seorang.
Bye.